Dan seterusnya. Nah, itu kualitatif, ya kan?
Sehingga saya tetap mengatakan jangan lihat perbedaan yang mencolok ini. Ya, lihat bahwa MK telah membuat terobosan baru pada tahun.
2008. Itu kan zamannya MK zaman Pak Mahfud.
Sekarang gimana dengan MK yang sekarang, apalagi kalau dengan komposisi baru.
Ini kan infonya dari Prof Hamid tadi.
Diperjelas di lanturan ini.